Tim Gegana Polda Metro Jaya melakukan penyisiran di rumah tempat terjadinya ledakan di Jalan Perahu Guntur Setiabudi, Jakarta Selatan.
Kapolres Jakarta Selatan Kombes Ade Ary Syam Indradi menyatakan ledakan berasal dari sebuah benda berwarna terang.
Polda Metro Jaya bersama Polsek Setiabudi masih melakukan olah TKP di rumah tempat terjadinya ledakan.
Kapolres Jakarta Selatan Kombes Ade Ary Syam Indradi menjelaskan dari hasil olah TKP sementara didapat fakta-fakta korban tewas adalah pekerja bangunan berinisial A berusia 49 tahun.
Korban tewas di tempat dan tiga rekan korban lainnya mengalami luka ringan.
Polisi masih mendalami apakah benda berwarna terang tersebut adalah mortir.
Saat korban, saudara A, selesai beristirahat.
Dalam melakukan pekerjaannya, sekira jam 13 korban melanjutkan pekerjaan menggali.
Menggali di bagian belakang proyek rumah.
Saat menggali, korban menemukan benda berwarna terang.
Seperti putih, kemudian diingatkan oleh salah satu saksi di antara tiga saksi lainnya itu agar berhati-hati.
Terhadap benda tersebut, kemudian berdasarkan keterangan saksi.
Korban memukul benda tersebut dan akhirnya menimbulkan ledakan.
Sebuah ledakan terjadi di Setiabudi, Jakarta Selatan yang menewaskan satu orang dan tiga orang terluka.
Dan untuk mengetahui informasi terkini, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Arief Kurniawan.
Selamat sore Arief, bagaimana kondisi di sana pasca ledakan yang menyebabkan satu orang tewas dan tiga lainnya terluka?
Ya, selamat sore Rifana, sampai dengan sore hari ini.
Proses olah tempat kejadian perkara di rumah tempat terjadi ledakan masih terus berlangsung.
Dari pihak Puslabfor dan juga dari tim Gegana itu masih berada di dalam untuk mengumpulkan bukti-bukti.
Dan tadi sekitar pukul 16.45 itu jenazah korban itu sudah dievakuasi.
Itu sudah dibawa oleh mobil Bidokes Polda Metro Jaya untuk proses identifikasi lebih lanjut.
Dan memang tadi keterangan dari Kapolres Jakarta Selatan, Kombes Ade Ary Syam Indradi.
Itu ledakan berasal dari.
Ledakan berasal dari benda yang berwarna terang.
Nah, tapi tadi ketika didesak oleh awak media, apakah benda berwarna terang tersebut adalah mortir ataupun bom yang terkubur?
Itu dari Ade Arissa Mindradi tidak mau menjelaskan lebih detail.
Ia hanya mengatakan masih dibutuhkan pendalaman lebih lanjut untuk mengambil kesimpulan.
Karena memang tadi olah TKP itu adalah hasil olah TKP sementara.
Bahkan deskripsi dari benda yang diduga mortir tersebut.
Kapolres Jakarta Selatan.
Tidak mau mendeskripsikan apakah benda berwarna terang tersebut berbentuk oval.
Atau berbentuk panjang.
Atau berbentuk bulat itu tidak mau dideskripsikan.
Dia hanya mengatakan masih dibutuhkan pendalaman lebih lanjut.
Namun tadi dari keterangan Kapolres Jakarta Selatan, Kombes Ade Ari Syam Indradi,
Proses sterilisasi sudah dilakukan oleh tim Gegana Polda Metro Jaya.
Dan dari hasil sterilisasi, dari hasil penyisiran.
Itu dijamin tidak ada lagi benda-benda serupa yang bisa membahayakan warga sekitar.
Tadi Kapolres Jakarta Selatan meminta kepada warga agar beraktivitas kembali seperti biasa.
Dan proses pengumpulan keterangan itu juga masih berlangsung dari tiga saksi.
Yaitu teman korban yang saat ini dirawat di puskesmas terdekat, yaitu Puskesmas Halimun.
Dan tadi juga Kapolres Jakarta Selatan mengatakan bahwa keterangan dari pihak pemilik rumah juga akan dilakukan.
Dan proses olah TKP belum bisa dipastikan akan selesai pukul berapa.
Karena sampai dengan sore hari ini masih terus berlangsung.
Karena memang tadi.
Juga dari keterangan warga di sini.
Itu pada saat ledakan terjadi sekitar pukul 13-an.
Itu ledakannya suaranya terdengar cukup keras.
Sehingga cukup mengejutkan warga yang ada di sini.
Dan menurut Ade Ary Syam Indradi,
Itu pihak kepolisian juga masih mendalami terkait juga informasi bahwa.
Setelah ledakan tuh tercium bau bubuk mesiu di kawasan di daerah sini.
Nah, itu juga masih dibutuhkan pendalaman lebih lanjut.
Tadi juga dari pihak Bidokes juga sudah mengambilkan data-data yang dibutuhkan untuk mengidentifikasi korban.
Dan kini kita juga masih menunggu apakah masih ada fakta-fakta lainnya dari hasil olah TKP.
Yang masih terus berlangsung sampai dengan sore hari ini.
Arief, apakah Anda mendapatkan informasi bahwa rumah tersebut merupakan rumah tinggal atau kantor begitu?
Ya, tadi keterangan dari Kapolres Jakarta Selatan.
Kombes Ade Ary Syam Indradi.
Ini adalah rumah tempat tinggal yang memang izinnya itu adalah untuk renovasi.
Nah, tapi kenapa bisa ada benda tersebut di rumah ini?
Inilah yang masih terus digali oleh pihak kepolisian.
Karena memang tentunya temuan dari pekerja bangunan tersebut cukup mengagetkan.
Karena tadi dari olah TKP sementara.
Benda berwarna terang tersebut ditemukan di kedalaman sekitar 2 meter pada saat korban itu sedang menggali.
Nah, namun sayangnya korban ini tidak mengindahkan peringatan teman-temannya.
Agar berhati-hati terhadap benda berwarna terang tersebut.
Tapi justru korban ketika menemukan benda berwarna terang tersebut.
Ia langsung memukulnya dengan sebuah palu.
Dan akibat dipukul dengan palu terjadi ledakan yang kemudian menewaskan korban itu di tempat.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali.